Alhamdulillah, Mang. Sukses.
Kamu tahu, Bagja.
Pisang itu berbuah cuma sekali.
Ada batasnya, seperti juga kesabaran.
Selama kamu teh masih berurusan dengan Mang.
Urusan bisa jadi mudah.
Ya pasti untuk kebaikan mereka juga lah, Kum.
Kamu gak perlu takut, gak perlu khawatir.
Emang kamu ngerti, Doi, apa yang kita bicarain?
Tapi kalau nasehatin orang itu kan dapat pahala tuh, Ceng.
Ya kan, Kum?
Balik ah, udah sore.
Kang, Pak Ustadz Kemet mau nikah sama Maeros.
Pak Ustadznya aja masih di jalan.
Gosipnya udah nyampe duluan.
Si Akang, ini teh bukan gosip.
Teh Yoyo yang cerita.
Neng, masalah kita aja masih banyak.
Ngapain juga ngobrolin masalah orang lain?
Ini nggak boleh, itu nggak boleh, apa-apa nggak boleh.
Padahal kemarin teh sendirinya yang ngomongin.
Sobri mau nikah sama Dede.
Waalaikumsalam. Eh, Mak.
Mau ke mana, Mak? Mau pulang?
Tumben jam segini udah pulang.
Nanti balik lagi, kan orang-orang pada mau nitipin anak.
Udah denger belum?
Ada kabar Maeros sama Pak Kemet mau nikah.
Ah, masa sih?
Bener, Mak. Yoyo juga dengernya dari si cucu.
Apa yang mau dicari coba? Udah pada tua.
Belum tentu juga Sobri serius sama si Dede.
Si Sobri udah ngelamar si Dede.
Tapi Maeros nggak suka, Maeros nggak setuju.
Kalau emak nggak percaya tanya aja sama si Sobri langsung.
Ih, ngapain juga mak tanya sama Sobri, bukan urusan mak juga.
Yuk ah, assalamualaikum.
Sama aja semuanya di sini. Nggak laki-laki, nggak perempuan, tukang gosip.
Kita teh ngobrolnya di sini aja di luar.
Kanggo Akang. Ini buat Cuy.
Alhamdulillah ya Ucuy ya. Tanah saya teh ada di depan.
Jadi tidak terpengaruh dengan tanah orang lain.
Nanti teh kalau misalkan.
Ayo.
Bagja, bagaimana hasil panen pisang kamu?
Alhamdulillah, Mang. Sukses.
Kamu tahu, Bagja.
Pisang itu berbuah cuma sekali.
Seperti juga kesabaran.
Selama kamu teh masih berurusan dengan Mang.
Urusan bisa jadi mudah.
Tapi kalau sudah di tangan Kang Dasep.
Ah, Bagja.
Kamu teh masih muda.
Masa depan kamu masih panjang.
Mang tidak mau.
Sampai terjadi apa-apa nanti sama kamu.
Hidup itu jangan dibikin susah.
Kamu sudah ambil keputusan.
Badrun teh ngancam Kang Bos.
Ayo silahkan duduk.
Pak Ustadz pasti tidak di dalam.
Kalau ada, dia pasti akan nyahut.
Iya, Pak Saum.
Kita ke ladang saja.
Siapa tahu nanti asyar kita bisa ketemu dia di musola.
Bapak mau menikah dengan Maeros.
Sobri udah dengar dari Dede.
Apa sih salah Sobri, Pak?
Sobri teh nggak tahu apa-apa masa lalu Bapak. Bahkan Sobri.
Juga belum ada waktu itu.
Sobri nggak bermaksud menyakiti Bapak.
Kalau saja semua ini Bapak ceritain dari dulu.
Pasti Sobri gak akan deketin Dede.
Pasti Sobri menghindar dari Dedeh, Pak.
Tapi Bapak cerita setelah Sobri sama Dede saling mencintai.
Dari dulu Bapak sudah larang.
Tapi Bapak nggak pernah kasih tahu alasannya.
Mestinya kamu tahu.
Kalau dilarang itu pasti ada alasannya.